Kami di sini ingin menyampaikan seruan gubernur.
Bahwa sekarang minimarket maupun kelontongan.
Itu tidak boleh mengkampanyekan iklan rokok.
Petugas Satpol PP Jakarta Timur menyambangi satu persatu minimarket.
Atau toko swalayan yang ada di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Petugas mengimbau untuk tidak memajang iklan rokok di dalam minimarket.
Selain itu, minimarket juga dilarang memajang bungkus rokok di etalase.
Petugas diminta untuk menutup rak dengan kain.
Tidak hanya minimarket, pedagang warung atau kios di pinggir jalan.
Juga dilarang memajang iklan dan bungkus rokok.
Petugas Satpol PP mencopot sejumlah iklan rokok di sekitar warung dan kios.
Dan meminta pedagang tidak lagi memajang rokok.
Sejumlah warga DKI setuju dengan aturan baru ini.
Mereka khawatir rokok yang dipajang di toko atau kios.
Menarik minat anak-anak untuk mengkonsumsi.
Kalau saya sih setuju ya, karena memang untuk anak-anak.
Anak, apalagi usia di bawah umur.
Sekarang sering banget tuh banyak yang ngerokok anak-anak kecil.
Kalau saya setuju banget sih.
Kalau emang ada peraturan rokok itu harus tidak di display.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengungkapkan.
Seruan Gubernur DKI soal pembinaan kawasan dilarang merokok.
Adalah bagian upaya DKI Jakarta menekan angka perokok pemula.
Ya kan sudah ada aturan perdanya. Ya.
Nanti bagi toko warung yang menjual rokok bagi anak-anak di bawah umur.
dan aturan didenda lima puluh juta
50 juta. Ya. Pak, soal pembelian rokok nggak sih, Pak?
Pengaruh pembelian rokok nggak sih, Pak?
Loh iya, kan rokok itu ada aturannya.
Sudah perda tidak boleh bagi anak-anak ya.
Dan dibatasi tempatnya dan sebagainya.
Sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mengeluarkan seruan Gubernur nomor 8 tahun 2020.
Tentang pembinaan kawasan dilarang merokok.
Dalam seruan ini, area gedung harus memasang tanda larangan merokok.
Tidak menyediakan asbak.
Hingga melarang reklame rokok termasuk memajang bungkus rokok.
Tim Liputan CNN Indonesia.